Mulai 26 Februari, PT Kereta Api Indonesia resmi membuka pemesanan tiket kereta api untuk angkutan Lebaran.
Pemesanan tiket dapat dilakukan melalui aplikasi KAI Akses hingga kanal resmi yang bekerja sama dengan PT KAI.
Vice President Public Relation PT Kereta Api Indonesia Joni Martinus melalui sambungan virtual pada Minggu siang menyebut.
Dalam Lebaran tahun ini PT KAI menyediakan 3,5 juta tiket.
Jumlah tersebut merupakan tiket kereta yang terdiri dari kereta api jarak jauh hingga kereta api lokal.
PT KAI juga akan menambah kuota tiket serta menyediakan kereta api tambahan.
Guna mengantisipasi lonjakan jumlah pemudik tahun ini.
Lebaran tahun ini, Kereta Api Indonesia saat ini sudah menyiapkan sekitar 3,5 juta tiket untuk masa angkutan Lebaran.
Terdiri dari tiket untuk kereta api jarak jauh dan untuk kereta api lokal.
Kami akan terus memantau dan mengevaluasi pergerakan dari penjualan tiket ini.
Artinya kami juga nanti dalam rangka meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Dan dalam rangka mengantisipasi lonjakan permintaan masyarakat.
Kami merencanakan untuk menambah kuota tiket dan juga untuk menambah kereta api tambahan-tambahan.